PBBKB merupakan pajak yang dipungut Pemprov DKI atas penggunaan bahan bakar kendaraan.
Nggak ada ikut kejadian ribut-ribut.
Untuk tidak ditempatkan di yayasan ini.
Bandingin sama siapanya saya nggak tahu yang lainnya gitu.
Hidup sezaman dengan Wali Songo, penyebar agama Islam di Jawa.
Kesuksesan Vela dengan kedai pancake-nya yang buka sejak Mei lalu ini.
Kalau akidah lah ini sesat, tidak sesat di sini.
Kemudian jarak antara rumah Pak Firly dengan Bekasi yang Galaksi itu kan.
Iya, memang ini agak sebuah tantangan ya, sama juga buat OJK.
Sih ada kayak jadi tuh kayak ada sempat cek.
Kalau ngigelan itu nari ya.
Baik, Pak Edi ini sudah memaparkan 3 poin ya.
Untuk kesempatan pertama, untuk partisipasi pertama, saya rasa memang ini pencapaian yang luar biasa untuk Indonesia.
Sudah ada pengamat sepak bola Aun Rahman melalui sambungan Zoom.
Tuntutan-tuntutan paling dasar etika sejak ribuan tahun.
By the contemporary Australian colonial governments, which
Pemerintah Kabupaten Kudus bekerja sama dengan Bawaslu Kudus.
Dampaknya dengan pengembangan ekosistem yang di sini sangat besar sekali. Banyak puluhan kepala keluarga yang mendapatkan dampaknya di sini.
Jadi dari situ juga platform memilih.
Jadi seneng aja sambil duduk di sini.
Kalau Jordan cuman ada Pippen, Rodman.
Sekaligus menimba ilmu agama di Yayasan Bumi Damai.
Selain kekuatan, kondisi badan dan stamina yang prima juga dibutuhkan.
Jadi meritokrasinya nggak hilang gitu loh.
Malah kan orang bilang kalau di UPH tuh student athlete kan.
Jadi ini memang memberikan kesempatan untuk pengguna jalan ya kan supaya tidak terlalu capek dalam mengemudikan dan sempat untuk istirahat.
Terkait dengan pencarian dan pertolongan korban.
Kayak lu baru sampai sini kok udah gini gini gini, banyak lah.
Dan masih tersisa dua debat lagi yang akan diselenggarakan oleh KPU.
Tetapi apabila kita bisa melihat lebih dekat, ternyata ada penggabungan dua kebudayaan antara Art Deco dengan kebudayaan lokal setempat.
Nah, kalau memang pakai tabungan itu biasanya mungkin sampai butuh 11 juta.
Beberapa kayak lebih suka kayak main-main doang, langsung game segala macam, itu ngarahinnya ada tantangan sendiri berarti ya, Ko ya?
Jadi karena dari dulu kan konsepnya kayak toko buku gitu.
Karena pemilih sudah mendengar dari berita, sudah tahu dari teman, sudah mendengar ini itu, ini itu.
Brandnya Bang Jarwo ya. Iya.
Namun sebagian besar memilih pinjaman pemerintah.
Sehingga tidak perlu kita bugar ke luar negeri, tapi kita bisa bugar di rumah sendiri.
Periode tertentu ini ya, kita punya event ini.
Ketika hasil penyelidikannya terus ke penyidikan.
Yang peta-peta tadi itu.
Lalu ada nama ex Ketua GP Ansor DKI Jakarta Saiful Rahmat yang dilantik sebagai Wakil Menteri Agama.
Tahun lalu kita juga sudah adakan juga halal bihalal.
Rela memberikan keterangan yang menyulitkan.
Oh, dia kelas 3, oke.
Apalagi yang streaming ini kan juga agak jomplang.
Ya, Pak Jokowi waktu ketemu Bang Surya terakhir.
Di lain pihak, BUMN Institute juga mengingatkan pemerintah.
Tapi uniknya nih live Instagramnya tengah malam, Cen.
Karena banyak sekali layanan kesehatan yang semestinya bisa kita lakukan.
Kalau misalkan harus makan yang asam-asam.
Lihat terus lebih ada tertarik juga.
Dan sehingga semua infrastruktur ekonomi sudah terbangun tadi bisa dilaksanakan dengan baik.
Itu tentu kita berharap bisa menang dengan angka yang baik.
Ada konon katanya gitu ya, ini adalah makanan untuk meracuni para wali songo.
Jadi PR-nya nggak berhenti cuma sampai diproduksi, tapi gimana caranya nyampein kalau jam tangan kayu ini worth it gitu buat dipakai.
Sekalian juga bisa belajar, bersilaturahmi juga dengan orang-orang sini.
Jadi Tunguna Aba ini adalah sebagai koordinator.
Gue dulu nggak masuk tim basket langsung.
Berapa hari biasanya dok batasan-batasan khusus yang membuat kita memang harus kemudian menuju ke dokter atau berobat langsung ke dokter untuk mendapatkan obat?
Tapi itu yang nggak bisa dipungkirin tuh salah satu bagian dari jeleknya publicity.
semakin banyak bukti tentang manfaat vitamin d bagi kesehatan
Nggak boleh takut sama lemak, sama lemaknya alami.
Anjing gila, tinggi-tinggi banget. Ngedangnya udah.
Nantinya pengaruhnya terhadap perusahaan-perusahaan sejenis.
On a range of topics such as economics and financial.
Tapi tidak dapat mempengaruhi secara signifikan terhadap proses hukum yang sedang berjalan.
Setelah berapa tahun setelah saya itu kayaknya udah nggak ada jalur prestasi.
Yang positif dan negatif.
Menurut konsumen Sulkan, meski harus mengantri panjang dan lama, pembeli bisa dengan mudah mendapatkan BBM khususnya di SPBU yang ada di jalur arteri.
Yogurt di sini dijual dalam dua jenis.
Ingat bahwa kewenangan menerbitkan alat pembayaran yang sah di Indonesia.
Setuju atau nggak setuju Mario pengen berkarir di luar Indonesia?
karena sudah beberapa kali terjadi keputusan sepak bola indonesia dan kemudian terjadi keputusan sepak bola indonesia
Masa bokap kecil gitu tinggi cuma 175 bisa jadi kapten basket, bisa ngedunk juga.
Baik itu wakil rakyat di legislatif atau di kepala daerah. Bahkan.
Jika rombongan atau menggunakan jasa ojek sepeda motor.
Dan dilalahnya pas bulan April Mei ini.
Baik, kita harus garis bawahi berwisatalah yang bijak.
Untuk menemukan toko di dekat Anda yang menerima barang-barang ini.
Saya catat ada Joseph Alimam, dia main di Malmo, itu back nomor 2.
Nanung Danardono, dosen Fakultas Peternakan UGM,
Maksudnya kayak Porda, ada Porda, ada yang tadi gue bilang Olympic Youth Games itu.
Ya, lebih pada keadaan terpaksa mestinya melakukan itu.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
Yang bermandikan cahaya warna-warni.
Nah, yang 271 sudah ada by name by address-nya.
Dulu saya dari Tabanan.
Agar tidak bersenggolan dengan kendaraan lain.
Nggak kenal cabai mahal ini pokoknya ya.
Apa sih ya Pak yang melatar belakangi Bapak akhirnya berinisiatif untuk membangun kelompok ini Pak, untuk penyelamatan penyu lah khususnya di Pantai Watu Klotok ini Pak?
Untuk tenaga nurse dan caregiver.
Makanya jadi kok kue putu manis banget.
Jadi memang perlu disadari juga.
Dengan elit elit politik yang terlepas dari partai ataupun keberpihakan politik dalam pilpres kemarin.
Kalau di Asian Games itu udah langganan sih.
Yang tidak lazim ini dampaknya apa, Prof, terhadap iklim demokrasi kita?
Gede Suwibawa berasal dari Nusa Lembongan Klungkung, sedang Iketut Sergik dari daerah Kamasan yang juga masih berada di Klungkung, Bali.
Bisa saja diambil pada saat perjalanan dari Padalarang menuju Tegalluar ataupun sebaliknya.
Itu gue awalnya kenal itu di situ.
Pernah, tapi lu milih ke Unpad aja gitu.
Dan hanya 8,5% responden yang mengonsumsinya kurang dari 3 kali dalam satu bulan.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.
makanya gue gak menyesal juga gitu
Di momen yang kita nikmatin itu ya, Chef.
Nah, mungkin ada kegiatan yang seperti buka puasa.
Saya sudah bersama Umi Solihah.
Semua masih, ya semuanya masih berbisa seperti ular kobra.
Waktu itu ada kejurnas junior di Bandung.
saya kira apa yang telah kutipkan
Bond with partners. So we have
Kakak di London.
Kalau yang sering diving dan lain sebagainya pasti tahu deh. Kalau udah rambut nyangkut satu, waduh, bocor.
Lama tuh. Lu gak sempet balik tuh ke Kudus tuh?
Tadi saya udah bilang bahwa.
Nah, kalau dari kuahnya sendiri, kalau misalnya Anda bisa lihat ini warnanya lebih kuning, ini beda nih.

Bocoran dari anaknya belum ada nih? Nggak.

Ada ruang yang tadinya diperebutkan oleh impor barang.
Di sana kita melihat Pak Jokowi tidak konsisten dengan janji politiknya.
Namun sejak pandemi meredah, grup yang telah berdiri sejak 2002 tersebut memulai kembali kegiatan latihan.
Anjlok di kilometer 520 petak Jalan Sentolo Wates, Kulon Progo.
Sekali tuh pas wali kota cup apa ya, ada satu dia pemain jagonya yang Argi itu, yang timnas bareng gue yang ASG itu nggak main.
Tapi ini juga melahirkan harapannya local talent.